Ya Allah, Nyi. Aduh, geulis teuing. Bener kayak Pragawati.

Kerja, Nyi. Di mana? Di Cianjur.

Bener, kayak Pragawati.

Sih? Kan namanya karyawan baru, aku kudu rajin. Udah deh. Abah sama Emak tenang aja. Iya, cepet. Beres, Bang. Beres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Aduh, Pak Ridwan, ya. Aduh. Mari masuk ke dalam. Tos, di sini saja. Ini Jangkardi.
Bapak datang ke sini mau nanya tentang lamaran si Jajang Tea.
Gimana? Oh, harus sabar atuh, Pak. Baru juga berapa hari? Seminggu kan? Iya, Bapak kan.

Kantor rupanya. Iya, sebentar lagi saya mau.
Nggak apa-apa, Pak. Saya orangnya bebas kok. Ya, baiklah. Kalau gitu.
Itu Bapak mau pulang dulu. Iya. Nuhun ya, Pak. Ah, mangga, mangga. Ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Pak? Tidak perlu.
Kamu tahu. Yang penting kamu sadari bahwa bapak dan
Begitu mengharapkan agar kamu, anak satu-satunya, bisa jadi orang dan.
Bisa dihargai sama orang lain. Itu saja, Run.
Tapi dari mana uang ini Bapak dapatkan? Padahal sapi kita masih tetap ada di kandang.
Orangnya, Pak. Sebetulnya ini tindakan yang salah sama sekali.
Tapi bapak dan emak sudah tidak melihat jalan.
Bisa nabung uang gaji kamu dan membayar kembali hutang kita.
Supaya tanah yang Bapak jadikan jaminannya.
Tidak sampai diambil.
Lekas kamu bawa sana ke rumahnya si Kardi.
Biar secepatnya kamu bisa didaftarkan ke perusahaan temannya itu.
Jangan lupa ijazah.
KTP dan surat lamarannya.
Mangga. Kang Kardi aya, Pak? Belum pulang. Ke mana, Pak? Katanya sih kerja. Mari masuk dulu.
Kang Kardi aya?
Oh, baru saja berangkat. Ada perlu?
Ada sedikit, Bu.
Tapi nanti saja ke belakang Kardi.